Badan Keamanan Laut atau Bakamla Republik Indonesia berhasil menangkap kapal supertanker berbendera Iran di perairan Laut Natuna, Kepulauan Riau pada Senin 10 Juli lalu.
Penangkapan kapal supertanker bermuatan ratusan ribu metrik ton minyak mentah senilai 4 triliun rupiah kini telah diamankan.
Dalam konferensi pers yang digelar di Gedung Bakamla Republik Indonesia,
Kepala Bakamla Laksamana Madya TNI Aan Kurnia menjelaskan kapal tanker tersebut melakukan transshipment atau transaksi jual beli minyak di perairan Indonesia.
Selain itu, kapal tanker tersebut juga melakukan pembuangan limbah atau dumping.
Badan Keamanan Laut Indonesia bekerjasama dengan Coast Guard Malaysia berhasil mendeteksi keberadaan kapal di sekitar wilayah Natuna.
Dan terdeteksi melakukan pelanggaran mematikan Automatic Identification System.
Kapal ini melanggar aturan-aturan yang ada baik internasional maupun nasional.
Dan ini detailnya nanti ada tentunya.
Kita nggak bisa menentukan kapal ini kita tahan kalau tidak ada pelanggaran.
Yang jelas ada.
Salah satu yang kelihatan nyata adalah dumping atau pencemaran.
Ini udah nggak boleh.
Ini udah nggak boleh.
Apalagi di perairan kita.
Bahkan dunia mengecam sekarang.
Karena ini dampaknya luar biasa.
Yang kedua dia melaksanakan transshipment seperti ini nggak boleh.
yang ketiga dia melaksanakan transhipment seperti ini gak boleh
ini udah gak boleh
ini udah gak boleh